Laut Cina Selatan kembali memanas. Kapal Coast Guard milik Tiongkok.
Menerobos batas perairan zona ekonomi eksklusif Indonesia.
Saat mengawal beberapa kapal nelayan Tiongkok.
Yang sedang melakukan aktivitas perikanan di Natuna Utara pada 30 Desember 2019.
Kementerian Luar Negeri menyampaikan protes keras atas kejadian ini.
Untuk mengetahui apa yang menjadi dasar sikap pemerintah Indonesia dan Tiongkok.
Bersikap terkait kasus ini? Berikut informasinya.
Dikutip dari detik.com, Indonesia dan Tiongkok termasuk dalam 117 negara.
Dan dua satuan bukan negara yang menandatangani.
Konvensi Perserikatan Bangsa-Bangsa tentang Hukum Laut, disingkat UNCLOS.
Dalam UNCLOS 1982 disebutkan di antaranya setiap negara pantai.
Memiliki batas perairan tertentu yang disebut zona ekonomi eksklusif atau ZEE.
Di mana di perairan ini negara mempunyai hak.

Untuk mengelola kekayaan ekonomisnya.
Terkait penerapan batas zona eksklusif pengelolaan kekayaan laut.
Tiongkok menunjukkan sikap ambigu.
Mengaku berpegang pada UNCLOS 1982, Tiongkok juga menganut Nine Dash Line.
Yaitu klaim hak maritim Tiongkok atas wilayah historis Laut Cina Selatan.
Seluas 2 juta kilometer persegi yang muncul pertama kali pada peta Tiongkok pada 19.
Nine Dash Line inilah yang menjadi akar sejumlah masalah.
Kedaulatan wilayah di Laut Cina Selatan seperti yang dialami Indonesia.
Indonesia tidak pernah akan mengakui Nine Dash Line.
Klaim sepihak yang dilakukan oleh Tiongkok yang tidak memiliki alasan hukum.
Yang diakui oleh hukum internasional, terutama UNCLOS.
Pengadilan Arbitrase Internasional atau PCA yang berada di bawah.
Naungan PBB telah memutus Tiongkok melanggar kedaulatan Filipina di Laut Cina Selatan pada 2016.
Hal ini otomatis menjadi bukti bahwa tidak ada dasar hukum bagi Nine Dash Line yang dipakai oleh Tiongkok.
Yang membuat klaim Tiongkok atas ZEE Natuna Indonesia pun menjadi tidak sah.
China itu dulu pernah punya dengan Malaysia, Filipina, Brunei, Vietnam, Taiwan di Laut Cina Selatan itu sudah diatur.
Oleh apa namanya SCS Tribunal namanya pada tahun
Keputusannya Cina tidak punya hak atas itu semua, sudah selesai.
Pemerintah Indonesia menunjukkan sikap tegas dalam penyelesaian kasus pelanggaran kedaulatan oleh Tiongkok.
Namun demikian, upaya diplomasi damai tetap menjadi prioritas utama.
Tim Liputan CNN Indonesia.